Presiden Joko Widodo menegaskan pentingnya infrastruktur untuk pertumbuhan ekonomi di Indonesia.
Dalam meningkatkan daya saing sehingga produk-produk tanah air bisa berkompetisi dengan negara lain.
Awalnya Presiden menjelaskan selama 40 tahun lebih Indonesia hanya membangun 780 km jalan tol.
2014 kita dorong betul agar jalan tol ini segera semuanya tersambungkan.
Baik yang Trans Jawa maupun Trans Sumatera dan beberapa di Kalimantan dan Sulawesi.
Saya enggak tahu sampai terakhir hari ini Pak Menteri PU sudah berapa kilometer yang dibangun dalam 7 tahun ini.
1900.
Yang sebelumnya 40 tahun 780 kilometer.
Apa yang berbeda dari situ?
Saya lihat problemnya adalah selalu pembiayaan.
Tidak mencari alternatif-alternatif pembiayaan.
Ketergantungan pada APBN.
ketergantungan pada apbn
Ketergantungan pada keuangan yang dimiliki oleh BUMN-BUMN kita.
Atau diserahkan kepada swasta.
Yang juga ternyata dalam sekian tahun juga tidak berjalan dengan baik.
Usai penandatanganan perjanjian oleh Indonesia Investment Authority atau INA tahun 2020.
Di kantor Kementerian Keuangan Kamis pagi kemarin, Presiden juga menyampaikan pengucuran dana dari INA.
Ini merupakan alternatif skema pembiayaan baru untuk pembangunan infrastruktur.
Hal ini juga diharapkan akan meningkatkan kepercayaan dari investor domestik maupun asing.
Sebagai lembaga pengelola investasi pemerintah, INA mengucurkan 39 triliun rupiah untuk 5 ruas jalan tol.
Yang semula dimiliki Hutama Karya dan Waskita Karya.
Dalam kesepakatan dengan Hutama Karya, INA berinvestasi di 3 ruas jalan tol Trans Sumatera.
Sepanjang 141 km.
Sedang dengan Waskita Karya, Ina berinvestasi di dua ruas jalan tol Trans Jawa.
Tim Liputan CNN Indonesia.